Kita ke informasi lainnya, hari ini Presiden Joko Widodo rencananya akan meninjau proses pemulihan warga Lombok dan infrastruktur di Lombok pasca gempa.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kahfi di Dusun Wadon, Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.
Selamat siang Raff Raff. Raff Raff, kabarnya Presiden Jokowi akan berkunjung ke sana hari ini.
Apakah Presiden Jokowi sudah terlihat hadir?
Selamat pagi Nisa dan juga pemirsa. Sampai sejauh ini menurut jadwal yang kami terima dari pihak istana bahwa Presiden Joko Widodo direncanakan akan datang ke Lombok ini.
Untuk meninjau proses rehabilitasi dan juga rekonstruksi yang akan direncanakan pada sekitar tiba pukul 2 siang.
Dan sampai sejauh ini persiapan untuk kedatangan Presiden Jokowi juga sudah dipersiapkan, termasuk nantinya Presiden menurut rencana akan meninjau rumah contoh di Menggala.
Kemudian juga akan menuju ke Kait Gunung Sari dan dilanjutkan ke lapangan Gunung Sari, lalu ke lapangan sepak bola Gunung Sari untuk nonton bareng penutupan Asian Games.
Sementara itu untuk esok harinya tanggal 3 September 2018 akan diadakan apel.
Lagi siaga dengan relawan sebanyak 3.000 orang dan dilanjutkan peninjauan ke sekolah salah satunya Sekolah Menengah Pertama Negeri 6 Kota Mataram dan juga RSUD Kota Mataram begitu.
Dan persiapan dari kedatangan Joko Widodo ini salah satunya adalah sudah dibangun, dalam arti kata ini sudah ada sekitar satu dari antara 20 rumah contoh yang sesuai dengan instruksi Presiden Joko Widodo.
Bahwa dari tahap transisi.
Begitu dari darurat menuju ke pemulihan, yakni salah satunya adalah rekonstruksi dan juga rehabilitasi rumah warga, maka dikembangkan ataupun juga diinstruksikan untuk membangun rumah instan sederhana sehat.
Salah satunya yang ada di belakang saya ini, Nisa, yang saat ini sedang dikerjakan bersama-sama dengan warga yang di mana dari Kementerian PUPR, khususnya dari Pusat Pemukiman dan juga Perumahan Kementerian PUPR ini.
Memberikan pelatihan kepada.
Warga bagaimana membangun rumah insan sederhana sehat ini terlihat bahwa dari kementerian ini juga memperlihatkan ada blok-blok yang akan siap dipasang.
Jadi ini rumah ini bentuknya memang sangat unik dengan modul sekitar 3 kali 3 meter yang nantinya bisa dikembangkan dengan sebagai tempat tinggal ataupun juga sebagai masjid dan lain sebagainya.
Nah, untuk lebih jelasnya terkait masalah rumah ini, saya akan berbicara dengan Bapak Arief Sabarudin ini dari Kepala Pusat Litbang dan juga Perumahan.
Pemukiman dari Kementerian PUPR.
Pak, ini sebenarnya pemberian pelatihan kepada warga ini dari dalam masa rekonstruksi dan juga rehabilitasi ini seperti apa sebenarnya?
Oke, jadi kita ada beberapa tahapan pelatihan ini.
Satu, kita ingin melatih bagaimana mereka membuat komponen.
Mulai dari tulangannya, sehingga mereka dengan bantuan dari pemerintah untuk rusak berat 50 juta, minimal ya biaya upah akan kembali ke mereka.
Sehingga total bantuan mereka atau total harga.
rumah mereka bisa lebih dari nilai lima puluh
Bentuk pelatihannya seperti apa ini?
Bentuk pelatihannya kita lihat di sana ada proses mulai dari penulangan.
Nah, penulangan ini yang mereka akan kita latih bagaimana membuat tulangan-tulangan untuk membuat panel seperti ini.
Selanjutnya, karena memang untuk pembetonan ini kita nggak bisa melatih cepat.
Nah, pembetonan kita akan dibawa di workshop.
Nah, kemudian setelah jadi menjadi beton, masyarakat akan dilatih merakit. Merakit.
Sampai mereka punya rumah yang tahan gempa.
Minimal strukturnya sudah kokoh.
Nah, sisanya dindingnya, kusennya bisa menggunakan bahan-bahan yang lama, puing-puing.
Kita contoh lihat di sana kusen sudah berdiri, ini adalah kusen bekas.
Nah, bayangkan kalau kita harus mengambil kusen baru, kayu baru dari hutan.
Berapa kubik hutan yang akan kita eksploitasi lagi.
Ada tidak kayunya gitu.
Oke, terakhir Pak, ini kira-kira kalau untuk yang ahli.
Kalau untuk yang ahli kira-kira berapa lama dari warga ini bisa membangun rumah seperti ini?
Oke, kalau jadi ini bisa 3 hari.
Rangkanya satu hari ya.
Dan ini memang kecepatan dari hari ke hari makin baik.
Ya mungkin kalau untuk pemula seperti ini satu minggu lah cukup ya.
Nanti kalau sudah mahir bisa 3 hari.
Terima kasih banyak Pak Arief Sabarudin.
Dan pemirsa, memang seperti yang diinstruksikan dari Presiden Joko Widodo.
Bahwa dalam tahap rekonstruksi dan juga rehabilitasi ini.
Maka pemerintah pusat ini juga menggelontorkan dana perbaikan rumah.
Itu sekitar 50 juta yang akan diberikan secara bertahap.
Tahap, yaitu 5 kali masing-masing 10 juta rupiah.
Ini bukan merupakan ganti rugi namun sebagai bantuan kepada warga.
Agar memperbaiki rumah mereka yang terdampak gempa di Lombok ini.
Menurut Kementerian PUPR kemarin Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono juga mengatakan.
Bahwa ada sekitar 125 rumah yang sudah terverifikasi.
Dan mereka nanti akan diberikan istilahnya bantuan begitu.
Dari 20 ribu orang yang terverifikasi.
Akan menerima bantuan baru sekitar 5.000 orang.
Yang sudah dikirimkan bantuan tersebut ke rekening mereka masing-masing. Nisa.
Baik, terima kasih Raff Raff Kahfi atas laporan langsung Anda dari Lombok, Nusa Tenggara Barat.